Kita mulai CNN Indonesia Today dari arus balik Lebaran.
Pertemuan arus kendaraan dari Tol Cipali dan juga Cipularang.
Merupakan penyebab kemacetan di Tol Jakarta Cikampek.
Dan hingga Minggu malam, antrean kendaraan ini mengular hingga ke ruas tol Cipali.
Minggu malam, kemacetan di Jalan Tol Jakarta Cikampek terus terjadi dan semakin parah.
Antrean kendaraan mengular hingga puluhan kilometer.
Ke ruas jalan tol Cikopo Palimanan dari arah Cirebon menuju Jakarta.
Salah satu penyebab kemacetan adalah pertemuan arus kendaraan.
Dari Tol Cipali dan Tol Cipularang di kilometer 60.
Selain itu, kemacetan juga diperparah oleh kendaraan pemudik.
Yang memasuki sejumlah rest area di kilometer 62, 58, dan 52.
Para pemudik yang akan kembali ke Jakarta mengaku.
Sejak memasuki tol Cipali hingga memasuki tol Cikampek kilometer 67.
Membutuhkan waktu tempuh sekitar 3 jam.
Diperkirakan kemacetan di jalur biasa sama jalur tol lebih parah di jalur biasa. Dari mana mau mana nih, Pak? Dari Cirebon mau ke Tangerang. Berapa jam, Pak? Dari Cirebon itu jam 2.30.
Udah 5 jam dari Semarang.
berapa jam pak
dari cirebon itu jam tiga
udah lima jam
Mau ke Pagi.
Mau ke Jakarta.
Terjebak macet berapa jam, Pak?
Iya, di Cipali 3 jam.
Sejak Minggu siang, petugas kepolisian telah memberlakukan rekayasa lalu lintas.
Petugas mengalihkan sebagian arus lalu lintas keluar tol Cikampek melalui jalan arteri Karawang dan Purwakarta.
Selain itu, petugas juga memberlakukan kontraflow.
Namun sejak Minggu pagi hingga malam, kemacetan belum dapat terurai.
Dian Firmansyah, Karawang.